Pemerintah Kota Bekasi memastikan ratusan anak terjangkit COVID-19.
Sejak wabah ini merebak di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi menyebut.
Sejak Maret hingga September,
Anak dinyatakan positif virus corona.
Anak yang terpapar COVID-19 tersebut berumur 0 hingga 19 tahun.
Selain itu, jumlah pasien berusia produktif cukup tinggi di Kota Bekasi.
Jumlah pasien COVID-19 berusia 20 hingga 29 tahun sebanyak 15%.
Sedangkan yang berusia 30 hingga 39 tahun 20%.
Dan yang berusia 40 hingga 49 tahun 20%.
Meski demikian, jumlah pasien yang sembuh di Kota Bekasi pun cukup tinggi.
Mencapai 84,2%.
Adapun kasus kematian mencapai 3,4%.
Sementara itu, sampai saat ini.
Pemerintah Kota Bekasi telah menggelar tes.
bagi tiga puluh delapan pasien yang berusia tiga puluh hingga tiga puluh sembilan tahun
Untuk mencegah penularan meluas,
Pemkot Bekasi melakukan karantina terbatas berbasis RW.
Kasus anak, data kasus anak di Kota Bekasi 0 sampai dengan 19 tahun.
Dari bulan Maret sampai dengan Agustus itu ada 211 kasus.
Dari bulan Maret, dari awal kita mulai.
Pelayanan kesehatan di Puskesmas Johan Pahlawan.
Kabupaten Aceh Barat, Aceh pada Sabtu siang.
Sementara setelah seorang tenaga medis terpapar COVID-19.
Penutupan puskesmas dilakukan pada 11 hingga 21 September mendatang.
Saat ini 18 tenaga medis di puskesmas ini.
Yang sempat melakukan kontak erat dengan pasien COVID-19.
Sedang menjalani isolasi mandiri sambil menunggu hasil swab test.
Adapun seorang tenaga medis lain yang bertugas di Polimata.
RSUD Cut Nyak Dhien Meulaboh juga terkena virus corona.
Kalau para medis di sini 138 orang. Yang positif? Yang positif kemarin satu orang.
yang positif kemarin satu orang yang reaktif delapan belas orang
Orang kemarin sudah dilakukan swab dan tinggal menunggu hasil.
Kita tutup selama 10 hari.
Mereka isolasi dulu di rumah sebentar.
Hingga kini jumlah kasus positif COVID-19 di Aceh Barat mencapai 42 orang.
Yang dua di antaranya adalah tenaga medis.
Dengan bertambahnya kasus COVID-19 di Aceh Barat,
Warga diminta mematuhi protokol kesehatan.
Terutama di daerah yang masuk zona merah.
Tim Liputan CNN Indonesia.